Meninggalnya Buya Syafi'i Ma'arif membuat banyak pihak kehilangan sosok ulama ini.
Bagaimana tokoh mengenang almarhum sudah bergabung melalui kami.
Melalui sambungan telepon putri keempat Presiden Abdurrahman Wahid, Alissa Wahid.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Ya Mbak, mungkin bisa diceritakan sebenarnya apa yang Anda paling ingat.
Atau paling kenang dari sosok Buya Syafi'i?
Ada dua hal yang saya kenang dari beliau.
Yang besar sekali pengaruhnya ya terhadap saya secara pribadi.
Karena itu membentuk diri saya begitu.
Yang pertama tentu dari Buya dan Gus Dur.
Beliau berdua kan sangat saling menghormati ya, Mas.
Gus Dur itu saya beberapa kali mengantarkan beliau sowan Buya Ma'arif di Jogja.
Karena saya tinggal di Jogja.
Tapi setelah Gus Dur wafat,
Buya itu beberapa kali menyampaikan begini.
Kalau kondisi bangsa sedang seperti ini, saya tuh rindu Gus Dur.
Dan ini gara-gara Gus Dur sudah nggak ada, saya sendirian ini.
Itu yang beliau selalu sampaikan.
Nah, keteguhan beliau untuk memperjuangkan bangsa dan negara.
Dan mempromosikan Islam yang damai, Islam yang adil.
Dan membuat saya sekarang ini ya berusaha betul untuk tetap teguh di jalan itu.
Mampunya saya beliau berdua ya saya levelnya jauh lah.
Tapi saya berusaha untuk meneladani itu.
Nah, yang kedua secara personal itu kesahajaan beliau.
Karena saya tinggalnya di Jogja.
Saya memang jadi lebih beruntung ya, sering bertemu di mana-mana.
Bahkan yang sering sekali dulu kami suka bercanda itu.
Sering ketemu di bandara atau di pesawat gitu.
Karena beliau kan sibuk ya mondar mandir itu.
Beliau tuh nggak mau diperlakukan sebagai tokoh gitu.
Jadi selalu di kelas ekonomi.
Kemudian nggak mau diperlakukan istimewa.
Diminta untuk masuk terlebih dahulu atau apa tuh beliau nggak mau gitu.
Jadi itu membuat saya selalu sadar diri.
Bahkan sekarang saya kalau mau beli tiket pesawat selalu mikirnya inget Buya gitu.
Kalau saya lagi manja gitu ya.
Lagi pengen, aduh pengen nyantai gitu.
Pengen naiknya yang kelas yang nyaman gitu.
Saya terus ingat Buya.
Nggak malu sama Buya gitu.
Jadi itu kesahajaan itu tidak merasa sebagai orang yang istimewa.
Walaupun sebagai tokoh publik sangat dihormati.
Beliau tidak pernah meminta privilege lebih.
Itu yang apa namanya?
Sebetulnya itu benar-benar menjadi pengaruhnya ke saya sehari-hari gitu.
Itu sebegitu besar itu Buya buat saya ya.
Mbak Alisa, kalau tadi dikatakan Anda dan keluarga terutama almarhum Gus Dur.
Sangat menghormati Buya Syafi'i.
Selain kesederhanaan, kemudian kesahajaannya.
Pola pikir dan juga segala macam opini tentang Islam dan pemikiran ke depannya.
Apa saja alasan lainnya membuat Gus Dur juga sangat menghormati beliau?
Karena Buya dan Gus Dur sama-sama.
Menjadikan organisasinya itu sebagai wasilah atau sebagai jalan.
Bukan sebagai apa namanya, sebagai semangat justru untuk menang-menangan gitu.
Itu salah satu yang menurut saya yang membuat Gus Dur begitu menghormati Buya adalah.
Karena beliau memahami betul bahwa Buya itu nggak pernah hanya memikirkan Muhammadiyah.
Muhammadiyah adalah organisasi asalnya.
Berangkatnya, tetapi perjuangannya itu demi Muhammadiyah dan demi bangsa.
Gus Dur juga.
Seperti itu gitu.
NU bagi Gus Dur adalah tempat berangkat, itu rumah.
Tapi khidmahnya ya untuk bangsa, untuk Islam.
Beliau berdua sebagai tokoh Islam.
Apa ya, concernnya besar sekali agar Islam itu.
Betul-betul menjadi rahmat untuk semesta.
Tidak hanya rahmat untuk orang Islam saja gitu.
Itu yang membuat saling menghormati ya.
Mbak, lagi ini bicara mengenai sosok beliau.
Dan juga bagaimana visi dia terhadap Islam dan organisasi Muhammadiyah.
Tidak hanya kaum Muhammadiyah yang merasa kehilangan.
Tapi juga warga Indonesia seluruhnya juga.
Lalu menurut Anda pribadi.
Apakah ada sosok yang juga memiliki kesahajaan?
Kemudian kemampuan seperti halnya almarhum.
Yang layak dianggap sebagai pengganti Buya?
Kalau saya secara pribadi.
Pada diri Gus Dur.
Dan pada diri Buya.
Kita menemukan kejernihan nurani.
Kekuatan, kebersihan niat ya.
Niat untuk melayani umat.
Tapi juga disertai dengan keberanian untuk bertindak.
Nah, kombinasi dua ini yang saya terus terang belum menemukan, Mas.
Banyak tokoh yang punya kearifan.
Banyak tokoh yang punya kejernihan nurani.
Tapi keberaniannya tidak gitu.
Sangat berani, tapi kadang-kadang masih ada.
Masih ada apa namanya.
Apa ya, masih.
Pandangannya masih belum sejernih beliau berdua begitu.
Menurut saya beliau tidak tergantikan ya.
Tidak terbandingkan begitu.
Ya, kita-kita yang masih muda ya meneladani.
Sebagian-sebagian saja nggak.
Apa-apa daripada tidak sama sekali gitu ya.
Baik, Mbak Lisa, kalau kita bicara mengenai
Bagaimana beliau memandang nilai toleransi.
Sikap Pancasilais dalam bermasyarakat.
Itu sangat kental di diri beliau.
Dan tidak hanya tadi mengedepankan unsur organisasi.
Tapi juga pribadi maupun masyarakat.
Lalu menurut Anda bagaimana beliau?
Jadi kita sering sering ini ya.
Ketemu dengan tokoh yang melihat Pancasila itu ya sebagai.
Sebagai perangkat bangsa begitu.
Tapi Buya Ma'arif melihat Pancasila itu sebagai kesepakatan.
Nilai-nilai berbangsa, nilai-nilai bersama.
Udah dipilih begitu oleh para pendiri bangsa.
Dan karena itu kita kemudian hidup.
Harus mengikuti panduan itu untuk bersama-sama.
Secara pribadi kita bisa punya nilai-nilai yang berbeda-beda.
Tapi sebagai sebuah bangsa, ini saya, Mas Yuda, para pemirsa.
Itu diikat oleh nilai yang sama, lima itu gitu.
Itu loh saya melihat Buya memperlakukan Pancasila sebagai sumber nilai.
Dan karena itu beliau tidak segan-segan untuk menegur.
Untuk memperkuat, untuk mempromosikan gitu ya.
Bahkan bersikap sangat tegas.
Satu kalimat beliau yang terus terngiang ya bagi saya itu ketika beliau mengatakan.
Indonesia surplus politisi minus negarawan.
Itu pukulan kalau buat saya gitu.
Berarti kita masih punya PR ya melahirkan tokoh-tokoh yang betul-betul memikirkan bangsa.
Tidak hanya memikirkan politik saja gitu.
Ya, Mbak Alisa terakhir, tauladan apa dari almarhum Buya Syafi'i?
Selain tadi Indonesia surplus akan politisi tapi minim negarawan.
Sosok yang memang diteladani, tidak hanya mengedepankan diri pribadi maupun organisasi dan kelompok.
Ya, kalau bagi saya yang kita semua bisa meneladani dari beliau adalah.
Kebesaran jiwa, kerendahan hati untuk melihat dirinya sama dengan.
Setara dengan orang-orang yang lain, tidak menuntut pelayanan macam-macam.
Tidak minta diperlakukan istimewa, tapi betul-betul melihat dirinya.
Sama sejajar dengan semua warga bangsa yang lain, itu yang pertama.
Yang kedua, kita secara pribadi juga bisa teguh dalam perjuangan kita untuk menegakkan.
Untuk yang Muslim, untuk menegakkan Islam sebagai rahmat untuk semesta.
Untuk kita sebagai bangsa Indonesia, komitmen untuk hidup bersama sebagai sebuah bangsa.
Merawat bangsa ini sampai titik darah penghabisan.
Itu adalah hal yang bisa kita teladani.
Dan yang terakhir, keberanian untuk berkata benar, bertindak benar.
Walaupun kondisi di sekitar kita tidak mendorong kita atau.
Tidak membuat kita merasa cukup nyaman melakukannya.
Tapi beliau selama ini berdiri tegak mengatakan apa yang beliau yakini.
Sebagai kebenaran sambil terus menghormati pandangan orang lain yang berbeda.
Itu teladan-teladan yang saya rasa sangat kita perlukan ya, Mas.
Ya, terima kasih sekali untuk perbincangannya dengan kami, Mbak Alisa Wahid.
Selamat siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mbak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu.